Keindahan balon udara yang berwarna-warni menghiasi langit bak Kapadokia yang hadir di Jawa Tengah.
Para pengunjung yang menitipkan harapannya pada setiap balon yang menghiasi langit.
Meski ditambatkan, namun tidak menyurutkan antusias wisatawan yang ingin menikmati pemandangan yang menawan.
Tradisi Syawalan lainnya yang juga menarik pengunjung adalah lopis raksasa.
Dalam tradisi ini, masyarakat berebut kue lopis dengan maksud untuk mendapat berkah.
Makanan tradisional yang terbuat dari beras ketan yang dicampur parutan kelapa ini memiliki filosofi untuk mempererat tali silaturahmi.
Kemeriahan ya, kemeriahan hari kemenangan ya.
Ya pemirsa Sapa Nusantara, saat ini saya sudah bersama dengan Kepala Dinas Disporapar Jawa Tengah Bapak Agung Haryadi.
Meriah ya Pak ya ini ya di belakang sini ya Pak. Luar biasa,
Meriah sekali ini kegiatan yang dilakukan oleh masyarakat di Kota Pekalongan.
Ini kita ke festival balon udara yang ada di Pekalongan terlebih dahulu.
Tentunya tidak hanya di Pekalongan, tapi ada juga di Wonosobo.
Nah, ini kan khas sekali dengan tradisi Syawalan setiap tahunnya.
Nah, Pak Agung melihat ini sendiri seperti apa sih untuk festival balon udara ini?
Ya, jadi merupakan ini kreativitas dan inovasi dari masyarakat ya.
Bagaimana mereka menemukan sesuatu event untuk memeriahkan hari kemenangan.
Tidak hanya event-event yang sifatnya tradisional, tapi masyarakat mulai mengembangkan hal yang sifatnya inovatif.
Yang memang itu menjadi daya tarik pada masyarakat.
Nah, maka di beberapa tempat dilakukan atau diwujudkan yaitu festival balon udara.
Yang memang sudah ada sebelumnya, namun di momentum hari Lebaran ini.
Mereka memanfaatkan itu sebagai upaya untuk mengenalkan potensi yang ada di lokasi.
Wisata dengan membuat satu event yaitu balon udara.
Tidak hanya di Pekalongan, di Wonosobo juga dilakukan kegiatan event balon udara.
Seperti itu. Nah, dari Disporapar sendiri ini mengembangkan untuk festival balon udara ini.
Sehingga menjadi hits dan juga daya tarik wisatawan untuk berkunjung ke Pekalongan, Wonosobo, bahkan Jawa Tengah seperti itu.
Iya, betul sekali. Jadi ini.
Apresiasi kepada masyarakat yang telah meng-create suatu event yang memantik atau memberikan daya tarik masyarakat.
Tidak hanya di lokal, tapi di Jawa Tengah, juga di luar Jawa Tengah, juga sampai ke luar negeri.
Itu yang ada di Wonosobo kemarin itu banyak turis-turis asing yang mengetahui hal itu.
Melalui media sosial itu secara optimal, intensif kita lakukan.
Promosi sehingga kegiatan-kegiatan yang memang itu hanya terjadi di lokasi-lokasi yang memang mungkin aksesnya sulit.
promosi lewat sosial media ini sangat berpengaruh bahkan tradisi tradisi di wilayah wilayah terpencil di jawa tengah ini bisa diketahui
promosi lewat sosial media ini sangat berpengaruh bahkan tradisi tradisi di wilayah wilayah terpencil di jawa tengah ini bisa diketahui
promosi lewat sosial media ini sangat berpengaruh bahkan tradisi tradisi di wilayah wilayah terpencil di jawa tengah ini bisa diketahui
Merupakan tradisi dari generasi ke generasi berikutnya yang menjadi agenda rutin setiap
Tahun digelar. Tradisi yang penuh filosofi dan mempunyai ciri khas yang berbeda-beda tiap daerah.
Ini mempunyai daya tarik tersendiri untuk menarik minat wisatawan untuk berkunjung di Jawa Tengah.
Nah pemirsa Sapa Nusantara, kalau kemarin kita sudah melihat festival balon di Kota Pekalongan, kali ini kita akan melihat
Keseruan dan kemeriahan festival balon yang ada di Kabupaten Wonosobo. Penasaran seperti apa? Terus
Dalam setiap langkah tradisi yang tersaji, budaya yang tercipta menjadi kisah penuh makna bagi setiap
Manusia. Jawa Tengah dengan berjuta pesona menyajikan budaya dan destinasi wisata yang
Menjadi jalinan cerita penuh makna, sehingga wisatawan tak perlu ragu untuk jelajah Jateng.
Halo, selamat pagi Pak. Pagi. Bagaimana kabarnya hari ini Pak? Alhamdulillah, cuaca cerah. Cerah ya Pak ya.
Wisatawan banyak. Secerah hatinya ya Pak ya, karena ini rame banget ya Pak ya Wonosobo ya.
Pak, saya penasaran nih, mungkin juga pemirsa Sapa Nusantara juga ini penasaran.
Wonosobo ini banyak sekali destinasi wisata, apalagi pada saat Syawalan seperti ini ada
Festival balon juga. Nah, saya ini penasaran, Pak.
Bagaimana Dinas Pariwisata ini bisa mendatangkan
Masyarakat yang begitu banyaknya, bahkan dari luar negeri juga ada gitu. Iya. Yang
Pertama, balon itu kan menjadi sebuah tradisi masyarakat Wonosobo pada saat merayakan hari
Nah, lalu tradisi itu.
Melanggar ketentuan ada tambahan-tambahan petasan merugikan banyak orang.
Nah, lalu mulai dikemas dalam sebuah festival.
Namun yang menarik dalam 2 tahun terakhir ini adalah festival ini terpadu antar desa.
Yang itu kita ramu, kita koordinasikan, kita kolaborasikan di awal Januari lalu.
Lalu masuk di dalam kalender event kami, pemerintah Kabupaten Wonosobo melalui Dinas Pariwisata.
Nah, ini adalah gelaran terakhir sebagai puncak dari seluruh rangkaian Festival Mudik.
Yang ada di dalamnya itu adalah festival balon dan juga festival kuliner.
Oh iya, tadi saya juga melihat banyak sekali beragam gitu Pak, untuk makanan-makanannya, kulinernya seperti itu.
Dulu kalau kami melihat balon itu selalu yang ada di benak kita adalah Kapadokia, Turki.
Oke, Kapadokianya Jawa Tengah ya Pak ya.
Kalau kita biasa lihat di Turki, sekarang kita lihat di Wonosobo.
Nah, Pak Agus, ini saya penasaran.
Seberpengaruh apa sih Pak ini hingga bisa mendongkrak perekonomian dari Kabupaten Wonosobo?
Ya, kalau menurut data yang kami lakukan, kunjungan wisatawan sejak tanggal 11 April.
Sampai dengan kemarin sore, tanggal 20 April itu sejumlah 180.
Orang. Luar biasa sekali. Semuanya ya Pak yang merasakan ya Pak.
Merasakan dampak multiplier effect dari kunjungan wisatawan ini. Ya.
Dan kemeriahan beragam tradisi unik Syawalan yang ada di Jawa Tengah. Bagaimana? Penasaran dengan keseruannya? Ayo datang ke Jawa Tengah dan jelajah Jateng.
Hanya di Sapa Nusantara.